Serah terima jabatan dan pelantikan Komjen Pol Budi Waseso.
Sebagai Kepala Badan Narkotika Nasional.
Menggantikan Komjen Pol Anang Iskandar.
Berlangsung Selasa 8 September pagi.
Di Gedung BNN Jakarta Timur.
Budi Waseso dilantik oleh Kapolri Jenderal Polisi Badrodin Haiti.
Pasca pelantikan, Jenderal Bintang 3 ini menyatakan
Akan melakukan evaluasi dan pembenahan internal.
Terhadap instansi yang akan dipimpinnya ini.
Ia juga akan bekerja sama dengan TNI.
Untuk memerangi peredaran narkoba di tanah air. Penandatanganan berita acara. Yang jangka pendek ya terus saya harus mengenali dulu ya tugas-tugas saya di BNN ini. Saya akan minta masukan dari staf-staf saya, program-program yang diturunkan oleh.
Yang lama ya, yang menjadi PR saya juga akan saya pelajari.
Akan saya evaluasi.
Dan setelah itu mungkin saya akan melakukan.
Pembenahan di internal.
Tentunya akan sebelum kita melangkah keluar.
Harus kita dulu yang tertib.
Yang harus kita kuat. Ya.
Dan baru kita melakukan langkah-langkah.
Indonesia Raya, merdeka, merdeka.
Mantan Kabareskrim ini juga tak menampik.
Adanya kemungkinan merevisi Undang-Undang Narkotika.
Terkait rehabilitasi pengguna narkoba.
Rehabilitasi dinilai masih membuka celah.
Bagi bandar narkoba untuk mengaku sebagai pengguna.
Artinya kita evaluasi saja ya.
Evaluasi semua aturan undang-undang itu.
Perlu kita pelajari dan evaluasi.
Sebenarnya setiap undang-undang itu.
Efektif atau tidak, bermanfaat.
Tidak membuat satu jera atau.
Tidak dibiarkan saja.
Karena undang-undang itu pada prinsipnya.
Bisa dilakukan perubahan.
Tantangan BNN ke depan jelas tidak mudah.
Predikat Indonesia yang masih darurat narkoba.
Menjadi pekerjaan rumah yang harus diatasi.
Sekitar 4,3 juta penduduk Indonesia.
Menjadi pengguna narkoba.
Mencapai 50 orang setiap harinya.
Kerugian material akibat peredaran.
Dan penyalahgunaan narkoba di tanah air.
Pun mencapai 63 triliun rupiah.
Miladia Rahma, Jakarta.